Joko Widodo beraktivitas di Istana Kepresidenan Bogor, Jawa Barat pada saat demonstrasi.
Buruh yang menolak kenaikan harga BBM bersubsidi berlangsung Selasa di Jakarta. Pihak istana juga membuka peluang bagi para perwakilan demonstran untuk berbicara atau menyampaikan aspirasi. Unjuk rasa digelar oleh sejumlah kelompok buruh, salah satunya di depan gedung DPR Jakarta yang tengah berlangsung. Kepala Sekretariat Presiden Heru Budi Hartono mengatakan, Presiden Jokowi berada di Bogor bukan karena ada demo di Jakarta, tapi memang ada kegiatan yang sudah terjadwal sejak 2 pekan lalu.
Di sisi lain, Heru juga membuka peluang kalau ada pejabat istana yang siap menerima perwakilan demonstran.
Sementara di Surabaya, masa buruh dan mahasiswa berunjuk rasa menolak kenaikan harga BBM.
Mereka menilai pemerintah tidak peka dengan kondisi masyarakat yang masih terhimpit pasca pandemi.
Dalam aksi mereka menuntut kenaikan upah pekerja dan penurunan harga kebutuhan pokok, salah satunya BBM.
Pasalnya kenaikan harga BBM memicu kenaikan harga kebutuhan pokok lain di saat upah mereka cenderung stagnan setiap tahun.
Di Jawa Timur bahkan ada kabupaten yang upah minimumnya tidak naik pada 2022 ini.
Massa menuntut agar Gubernur Jawa Timur Khofifah Indar Parawansa merevisi besaran upah minimum provinsi 2020.
Mereka mengaku daya beli pekerja menurun 3 tahun terakhir.
Diprediksi semakin sulit naik karena pemerintah menaikkan harga BBM bersubsidi.
Penurunan daya beli mencapai 50%.